SMK Asisi adalah salah satu sekolah di DKI Jakarta yang sempat memberlakukan PJJ pada bulan Januari ini karena ditemukan salah satu siswa yang terpapar COVID-19.
SMK Asisi di Kecamatan Tebet, Jakarta Selatan sempat melaksanakan kegiatan belajar jarak jauh selama 5 hari, yaitu pada 10 sampai 14 Januari, karena seorang siswanya dinyatakan positif COVID-19.
Selain menerapkan aturan sesuai dengan SKB 4 Menteri, pihak sekolah meminta orang tua siswa menjalani tes swab mandiri dan memastikan siswa dalam kondisi sehat saat belajar di sekolah.
Kepala SMK Asisi, Paskalis Doman, hal itu bertujuan sekolah dapat melakukan deteksi dini dan mengurangi kekhawatiran siswa lain.
Ya, PTM kami rasa lebih senang, anak-anak belajar di sini lebih menyenangkan gitu ya, daripada PJ.
Berarti memang saat ini senang ya Pak ya? Ya.
Tapi kekhawatiran pasti ada ya?
Kekhawatiran tetap ada, maka tetap waspada, tetap menjaga diri, mengantisipasi, lalu mengikuti prokes yang ada.
Sementara itu, SMA 6 Jakarta di Kebayoran Baru, Jakarta.
Namun, sekolah kembali melakukan kegiatan belajar daring pada 24 Januari lantaran adanya laporan seorang siswanya terkonfirmasi positif COVID-19 pada 23 Januari lalu.
Selama siswa belajar daring, sekolah kembali mendapat laporan adanya kasus positif COVID-19 dari siswa, sehingga kegiatan belajar jarak jauh diperpanjang.
Hingga 7 Februari nanti.
Sebenarnya kesimpulannya, kalau mereka di sekolah dengan prokes yang ketat diawasi oleh guru, ternyata tidak pernah terjadi kasus positif.
Justru mereka pada saat libur, ya mungkin pengawasan dari orang tua kurang atau mungkin dia saat bermain juga tidak menggunakan prokes seperti itu.
Meski kasus positif COVID-19 di sekolah meningkat, pemerintah Provinsi DKI Jakarta baru akan mengurangi jumlah siswa di
Saat ini Jakarta menerapkan PPKM level 2 hingga 31 Januari mendatang.
Puti Fanfudi, Evan Askam, Jakarta.